Hampir di setiap sudut di kota Jambi akan dijumpai para penjual buah duku.
Seperti di sekitar jalan utama Simpang 4 Sipin, Tugu Juang, Pal 5 ataupun Talang Banjar.
Buah berkulit kuning dan rasanya yang manis ini disukai banyak masyarakat.
Seperti Reina, warga Mayang Mengurai Kota Jambi ini mengaku suka duku jenis kumpe.
Rasanya yang lebih manis dan dagingnya yang tebal menjadi alasannya.
Duku Jambi juga disukai Bunda Ragil, warga Banjarmasin.
Saat datang ke Jambi, ia menjadikan duku sebagai oleh-oleh.
Menurutnya, duku Jambi memiliki rasa yang berbeda.
Gimana rasa duku Jambi, Bu?
Duku Jambi manis, enak.
Kalau dibanding dengan duku di Kalimantan sendiri gimana, Bu? Ada juga duku di sana, Bu?
Saat musim duku seperti sekarang, para pedagang mengaku mendapatkan untung berlipat.
Andi Mandai misalnya.
Pedagang duku di kawasan Simpang 4 Sipin ini buka dari pagi sampai pukul 10 malam.
Dalam sehari ini dapat menjual sekitar 200 kg buah duku.
Pada hari libur, omsetnya meningkat
Harga jualnya bervariasi tergantung bentuknya.
Yakni dari Rp25 hingga Rp35.000 per 2 kilogram.
Selain dari sekitar Jambi, pembeli juga datang dari Jakarta, Pekanbaru, Palembang, dan daerah lain.
Ini kalau harinya bagus, standar kita kan 10 karung. Nah, 10 karungan.
Nadai tekan tengah hari lah.
Kalau hari libur tuh naiklah 30% dari hari biasa.
Kita pengambil kita kan. Nah, kalau hari-hari biasa ini misalnya ada 7 karung.
Kalau hari-hari libur, tambah 30% lagi dari hari biasa kita beli.
Dosen Akademi Farmasi Kesehatan Jambi, Sophia Yeti mengatakan, buah duku mengandung gizi yang tinggi.
Kandungan gulanya sebagai sumber energi.
Buah duku juga mengandung karbohidrat, sedikit lemak, serta banyak serat dan air.
Sehingga sangat cocok bagi orang yang sedang diet.
Kalau secara nilai gizi, dia cukup bagus.
Dan juga kandungan seratnya juga bagus.
Juga beberapa orang kadang juga menggunakan untuk diet.
Karena dia tetap menghasilkan energi dan seratnya bagus juga.
Karena pada duku itu dia juga menghasilkan itu apa?
Sejenis zat yang namanya karnitin.
Karnitin ini fungsinya untuk mengubah lemak.
Untuk dia berproses, jadi lemak dibakar.
Duku di sejumlah daerah di Jambi masih terus berlangsung hingga pertengahan tahun ini.